Setelah melakukan kunjungan kenegaraan, Raja Arab bersama rombongan besarnya akan beristirahat di Pulau Bali pada 4 hingga 9 Maret mendatang.
Lebih dari 1.500 orang langsung tampaknya diboyong oleh Raja Arab ya.
Negara, salah satu negara terkaya di dunia ya.
Tempat minyak berada.
Tapi bagaimana persiapan di Bali saat ini menyambut kedatangan dari rombongan Raja Arab Saudi ini?
Ya, Hera, memang Raja Arab Saudi ini memang raja yang kedua yang datang ke Indonesia khususnya.
Setelah 47 tahun yang lalu sempat Raja Faisal dari Arab Saudi juga berkunjung ke Indonesia.
Nanti memang pada tanggal 4 hingga tanggal 9 memang keluarga termasuk rombongan akan berlibur di Pulau Bali.
Dan memang ada dua mobil mewah yang akan mengangkut Raja Salman sudah tiba di Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali.
Termasuk tim pendahulu yang sudah datang, termasuk juga tim keamanan dari kepresiden yang ada di Raja Arab Saudi sudah datang juga untuk melakukan persiapan kedatangan raja yang akan datang pada tanggal 4 Maret nanti.
Memang ada tiga hotel yang rencananya akan ditempati ke seluruh rombongan yang berjumlah sekitar 1.500 dengan 25 pangerannya.
Dan diinformasikan bahwa hotel di kawasan Nusa Dua lah yang dipilih.
Artinya ada satu hotel yang bernama St. Regis yang akan menjadi pusat keluarga untuk menginap.
Termasuk satu hotel di kawasan ITDC, Hotel Marriott rencananya jadi pusat juga menginap bagi rombongan yang lain.
Termasuk juga para pengamanan yang akan ditempatkan di hotel di daerah Nusa Dua di luar ITDC.
Jadi untuk tempat wisata memang sehingga saat ini belum dipastikan.
Ke mana saja Raja Salman dan rombongan akan melakukan kunjungan ke obyek-obyek wisata yang ada?
Di Bali. Dan belum diketahui juga apakah nanti objek wisata yang dikunjungi itu akan ditutup pada saat mereka berlibur.
Namun informasi yang saya dapatkan dari Kabid Humas Polda Bali menyatakan bahwa.
Nanti tidak akan ada penutupan tempat wisata ketika Raja Salman termasuk juga rombongan akan mengunjungi obyek-obyek wisata.
Jadi kemungkinan akan dibuka, artinya wisatawan yang hendak berlibur pun di tempat yang sama dengan Raja Salman berlibur juga masih bisa untuk didatangi.
Termasuk juga nanti misalnya daerah-daerah yang jelas Hera, Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali pada saat tanggal 4 akan ada penutupan sekitar 45 menit ketika pesawat dari Raja Arab Saudi ini akan tiba.
Termasuk juga nanti pada saat mereka berangkat pada tanggal 9 diperkirakan sekitar 15 menit bandara akan ditutup untuk memberikan keleluasaan bagi pesawat-pesawat yang mengangkut rombongan akan meninggalkan Pulau Bali ini. Selain dua mobil mewah yang sudah ada, ada juga satu ekskalator yang memang sudah